Seorang suami warga Pasuruan, Jawa Timur ini menjadi korban penganiayaan.
Dan harus mendapatkan perawatan intensif di IGD Rumah Sakit Waluyo Jati, Kraksan, Jawa Timur.
Korban menderita luka memar pada bagian kepala akibat dipukul menggunakan tabung gas LPG 3 kg.
dan luka sayatan benda tajam di leher yang dilakukan oleh istrinya sendiri Rabu kemarin.
Pelaku berdalih nekat melakukan kekerasan terhadap suaminya lantaran sering mendapat ancaman akan dibunuh suaminya.
Yang mengetahui ia berselingkuh dengan pria lain.
Penganiayaan terjadi di rumahnya di Desa Triwungan, Kecamatan Kota Anyar, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur. Suami.
Pasca melakukan penganiayaan, pelaku langsung menyerahkan diri ke polsek setempat.
Polisi masih mendalami motif pelaku hingga tega menganiaya suaminya sendiri. Itu motif.
Daripada penganiayaan ini diawali dari rasa cemburu.
Cemburu dari korban ya kepada pelaku, bertengkar-bertengkar.
Puncaknya pada malam tadi itu melihat suaminya tidur, dipukullah sama tangki gas LPG itu.
Dari olah TKP, polisi menyita tabung gas 3 kg dan sebilah pisau dapur yang digunakan untuk menganiaya korban.
Pelaku terancam pasal 351 KUHP tentang penganiayaan berat dengan kurungan paling lama 7 tahun penjara.